Di tengah hiruk-pikuk metropolitan, warga Jakarta bisa menemukan hiburan atau bahkan ketenangan di galeri-galeri seni yang ada di ibu kota Jakarta.
Jadi sebenarnya Jakarta itu dipenuhi dengan galeri-galeri seni, baik yang dikelola oleh pemerintah, swasta, atau bahkan individu.
Salah satu galeri seni yang dikelola individu adalah Galeri Salihara di Jakarta Selatan.
Galeri Salihara menampilkan karya seni dari beragam seniman lokal.
Pengunjung dikenakan biaya Rp35.000 untuk dapat menikmati pameran seni.
Jumlah pengunjung mencapai 50 orang per hari.
Di sini para pengunjung bisa menambah wawasan budaya seni dan juga bisa bersuap foto.
Jadi untuk animo masyarakatnya sebenarnya tidak harus penikmat seni ya.
Untuk galeri kali ini banyak banget teman-teman yang datang itu karena rekomendasi.
Jadi memang kekuatan sosial media itu memang tinggi banget.
Ada yang datang lalu melihat, oh, saya tahu pameran ini dari teman saya.
Nah, habis itu mereka datang, lalu baru datang, barulah mereka tertarik untuk mempelajari apa yang kita tampilkan ini.
Warga Jakarta penggemar pop culture atau budaya populer dapat mengunjungi galeri Statue for Heroes.
Yang berlokasi di Jakarta Selatan.
Benda-benda ini diimpor dari Jepang, Amerika Serikat, Luxembourg, Brazil, dan Tiongkok.
Di akhir pekan, jumlah pengunjung bisa mencapai 500 orang per hari.
Mereka tidak dikenakan biaya untuk masuk ke galeri.
Ini sebenarnya toko ya, toko konsep galeri.
Jadi di dalamnya barangnya semua itu dijual.
Dijual buat ya biasanya yang beli kolektor gitu-gitu.
Cuman karena barangnya kan.
Lumayan detailnya itu lumayan rich banget ya.
Jadi kalau misalnya lihat di foto internet tuh kurang nendang gitu loh.
Jadi dibikin galeri, jadi kolektor itu bisa datang, bisa lihat nih yang lu beli nih, ini barangnya nih.
Yang dulu yang kolektor beli dan akan beli.
Galeri seni menjadi destinasi alternatif untuk berwisata akhir pekan bagi warga Jakarta.
Saya emang biasanya emang sering ke galeri nasional atau ke galeri apa pun gitu.
Jadi emang ya bisa dibilang.
Penikmat seni lah gitu.
Aku sih emang lebih nyari yang.
Emang menenangkan sih sebenarnya.
Karena kan emang ya kalau di galeri kan emang biasanya suasananya tenang.
Terus kemudian ya bisa kontemplasi lah di akhir pekan gitu.
Nggak cuma mikirin kerjaan, jadi mikirinnya apa gitu yang lainnya.
Biasanya di akhir pekan kita pasti nyari istirahat ya dari kerja.
Pasti nyari tempat yang menghibur.
Dan menurut aku tempat-tempat yang kayak gini cukup membuat kita jadi refreshing, jadi senang.
Ya gitu, Kak.
Sebenarnya kalau hobi banget sih enggak sih.
Cuman kayak ngerasa terhibur aja ya.
Ngelihat banyak figuran yang bagus-bagus, sangat-sangat detail gitu.
Bagi mereka, mengunjungi galeri seni adalah bisa memperluas pengetahuan dengan cara menyenangkan. Karmel Mursalim, Yulian Fadli,